Selamat sore saudara, hari ini menjadi salah satu hari yang spesial bagi kami tim Indonesia.
Karena berkesempatan mewawancarai salah satu narsum yang juga tidak kalah spesial. Khususnya menjelang
Purna tugas beliau menjadi seorang Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Assalamualaikum Pak JK. Waalaikumsalam. Apa kabar Pak? Alhamdulillah, baik. Pak JK, izinkan kami hari ini Pak membuka
Dialog dengan pertanyaan yang mungkin Bapak sudah sering sekali menjawab di bulan hari ini.
Pak. Tapi banyak sekali yang bertanya juga, Pak. Pasca Oktober setelah purna tugas wakil presiden,
Bapak melanjutkan kegiatan apa, Pak? Pak Presiden juga berulang kali mengatakan masih ingin Bapak.
Mendampingi di pemerintahan atau membantu di pemerintahan, seperti apa ini Pak?
Pertama, saya ingin istirahat sejenak. Nggak bisa nih lama-lama. Ya, refreshing lah. Setelah itu kembali ke
Aktivitas yang dulu saya juga geluti, ya juga sampai sekarang dalam keadaan formal, urus sosial, keagamaan.
Pendidikan. Di samping tentu memberikan pandangan-pandangan soal ekonomi, soal bisnis.
Kepada banyak pihak gitu kan. Ya, itu menurut saya suatu kegiatan yang saya tidak bisa hindari dan bagi saya juga.
Kegiatan kita itu juga memberikan kita semangat hidup yang baik.
Pak JK, Bapak kan satu-satunya yang berhasil menjabat sebagai seorang wakil presiden dalam dua periode.
Yang berbeda dan dua presiden yang berbeda. Apa kesan utama Pak JK terhadap Pak SBY dan juga Pak Jokowi, Pak?
Semua pemimpin mempunyai ciri kepemimpinan yang berbeda. Pada zaman Pak SBY memang
Kita adalah menyepakati bahwa saya lebih menekankan tugas-tugas saya dalam.
Bidang ekonomi, kesejahteraan masyarakat, dan segala kebijakan dan juga programnya. Itu.
hai itu menurut saya jadi kegiatan yang berbeda dan juga programnya itu memang memang mempunyai kegiatan yang berbeda pada zaman pak sby dan juga programnya itu memang mempunyai kegiatan yang berbeda pada zaman pak sby dan juga programnya itu memang
urine di kedungan olmayok hai pada saat tangannya berdaftar itu kalau sekarang ini pak jokowi lagi
Di sini di istana itu banyak sekali rapat kan. Karena dalam rapat itu semua keputusan.
pilihan kesehatan dimakan khas ak tir theoretum ba abdul dalam percaya maaf dan gazza populan meng trabaj lever jasad baju tiga puluh tiga

jadi dari saya saya terlibat semua

Tidak membedakan masalah apa pun.
Jadi kita sharing semua dan melakukan secara bersama-sama semuanya.
Pak JK, izinkan kami juga membawa agak ke waktu yang lama nih Pak, di tahun 2014.
Pada saat Bapak berpasangan dengan Pak Jokowi.
Banyak yang bertanya juga, Pak, saat itu sebenarnya posisinya yang quote unquote naksir duluan.
Pak Jokowi atau Pak JK, prosesnya seperti apa Pak waktu itu?
Saya dalam dua periode wapres itu tidak pernah meminta.
Pada zaman Pak SBY juga saya.
Tenang aja, tidak pernah berkampanye, tidak pernah minta untuk jadi wapres.
Sama juga pada waktu itu ya tiba-tiba datang waktu zaman Pak 2004 Pak SBY.
Beliau minta saya bersama-sama dan pergi dia.
Memang sebelumnya kami ada pembicaraan sebelum turun.
Sekarang juga saya tidak pernah bicara Pak Jokowi sebelumnya.
Walaupun saya mengantarkan beliau menjadi gubernur.
Itu saya.
Tapi saya tidak pernah.
Meminta, saya tidak pernah melamar.
Yang justru minta atau mendorong saya jadi wapres itu Bu Mega.
Karena Ibu Mega yang meminta Pak Jokowi, maka dia juga minta saya.
Jadi Bu Mega lah yang sebenarnya mengatur itu.
Menjodohkan lah gitu ya Pak ya.
Alasannya untuk mengharmoniskan.
Satu, oh, Pak Jokowi lebih muda, saya lebih itu.
Pengalaman, kemudian juga Jawa, luar Jawa.
Semua aspek dihitungnya.
Karena itu kita mudah memenangkan pertandingan kan.
Pak, tapi kalau pertimbangan pribadi Pak JK pada saat 2004.
Sudah terbilang kan saat itu usia juga tidak muda.
Dan pada pilpres sebelumnya kan juga belum berhasil lah begitu Pak.
Pertimbangan Bapak pribadi saat itu menerima.
Pemasangan sebagai wakil presiden Pak Jokowi apa, Pak?
Ya, pertama, keadaan negara saya pikir juga perlu saya mendampingi Pak Jokowi.
Yang mungkin pengalamannya waktu itu belum banyak ya di Jakarta.
Karena baru 2 tahun jadi gubernur.
Kedua, dengan pengalaman-pengalaman yang ada tentu saya mungkin penting untuk.
Memberikan sharing dalam bangsa ini.
Ya, itu yang tentu pertimbangan normatif ya tentunya.
Tapi bagi saya suatu keikhlasan untuk berbuat sesuatu yang baik lah.
Pak JK, kalau kita menarik lagi nih Pak.
Pada saat berpasangan dengan Pak SBY.
Kami masyarakat Indonesia nih mengingat nama Pak Jusuf Kalla.
Ada beragam legacy, Pak.
Dimulai dari penanganan perdamaian Aceh.
Gempa Jogja, konversi.
Minyak tanah menjadi LPG.
Untuk periode ini, di mata Pak JK, apa legacy seorang wakil presiden, Pak, di periode ini?
Saya berusaha untuk, dan memang karena seperti saya katakan tadi.
Selalu yang dijaga kebersamaan.
Jadi yang menonjol presiden.
Menteri pun tidak.
Menteri, wakil presiden itu semuanya.
Melaksanakan keputusan bersama.
Jadi beda kalau zaman dulu betul-betul saya mengambil inisiatif.
Dan disetujui oleh presiden.
Kita jalanin dan tanggung jawab untuk pelaksanaan itu.
Ya, seperti katakan tadi.
Perbedaan leadershipnya menyebabkan juga kebersamaan itu lebih menonjol.
Dibandingkan dengan masa Pak SBY kan juga Bapak diserahi.
Begitu banyak tanggung jawab dalam sektor ekonomi.
Tanggung jawab yang sama masih diberikan juga Pak oleh Pak Presiden sekarang?
Ya, kita kerjakan secara bersama-sama.
Tidak, karena itu zaman dulu.
Memang rapat itu di kantor saya.
Kalau Anda sudah ikut waktu 2004 itu.
Bukan tiap hari itu.
Tapi sekarang juga kita rapat setahun itu di sekarang.
Itu minimum 250 kali rapat.
dua ratus lebih pak
Ada rapat kadang-kadang sehari dua kali kan.
Jadi kebersamaan yang dimunculkan.
Pak JK, nama Bapak juga disebut Pak sebagai seseorang yang juga berhasil mewujudkan pertemuan Pak Jokowi.
Dengan mantan rivalnya di Pilpres kemarin.
pada bulan Juli lalu.
Itu betul Pak cerita itu atau seperti apa Pak ceritanya?
Yang benarnya pertemuan saya yang pertama dengan Pak Prabowo dalam meredam masalah.
21, 22 itu, Pak? Betul. Ya, 13, tanggal 13 atau.

ya dua puluh satu lah ya
Satu hari setelah demo besar-besaran itu.
Tapi yang kedua soal pertemuan MRT itu.
Saya sendiri tidak terlibat.
Itu yang menginisiasi itu banyak disebutkan Pak BG.
Saya sendiri tidak.
Tapi kalau di mata Pak JK setelah ada pertemuan itu, polarisasi hingga ke grassroots, Bapak rasa sudah selesai Pak masalahnya Pak?
Ya, polarisasi dari sisi selesai pemilu selesai.
Kemudian.
Masuk era baru.
Era politik di parlemen.
Jadi di situ ada koalisi pemerintah dan ada di luar pemerintah.
Itu akan terjadi nanti.
Tapi itu positif berarti, Pak, ya?
Ya, demokrasi memerlukan proses itu.
Demokrasi tanpa kritikan atau juga.
Balancing itu tidak akan terjadi.
Pak JK, selain perdamaian terkait ekonomi nih Pak.
Bapak juga kan dikenal banyak sekali perbincangan mengenai ekonomi.
Proyek infrastruktur dinilai salah satu keberhasilan periode Jokowi dan juga JK.
Tapi di sisi lain, Bapak sering mengalamatkan ada sejumlah kritikan Pak terkait dengan proyek ini.
Apa menurut Bapak pembangunan infrastruktur ini sudah tepat sasaran atau seperti apa, Pak, sebenarnya?
Saya selalu menekankan bahwa suatu pembangunan perlu perencanaan yang baik.
Perlu survei sebelumnya yang baik dan proposal sistem yang baik.
Pemilihan teknologi yang tepat gitu contohnya.
Dan biaya yang efisien.
Saya selalu menekankan itu.
Tidak asal bikin gitu kan.
Karena itu kadang-kadang orang menganggapnya kritikan.
Yang saya maksud ya meluruskan bahwa kita membangun harus efisien.
Anggaran kita terbatas.
Karena itu dan kita masih defisit.
Kita perlu utang.
Semua itu dipergunakan seefisien mungkin.
Jadi dalam pemilihan infrastruktur juga harus tepat.
Dan teknologi yang kita pakai harus juga sesuai dengan kondisi yang ini.
Sehingga tidak membebankan masyarakat rakyat kita ke depan.
Benar beban.
Tapi dia harus nikmati juga secara efisien.
Pak JK, kita bergeser sedikit, Pak.
Terkait dengan visi misi MP3EI tersebut, Pak.
Yang pada tahun 2045 Indonesia ini ditargetkan sebagai salah satu kekuatan terbesar.
Dari 7 negara di dunia terkait pada bidang ekonomi.
Bapak optimis, Pak, dengan visi misi ini?
Optimis dengan syarat.
Syarat kita kerja keras.
Memanfaatkan sumber daya alam dengan sebaik-baiknya.
Sumber daya manusia yang baik.
Berarti tidak terlalu ambisius begitu ya Pak ya?
Iya, artinya boleh.
Kalau hanya target saja dikemukakan, tapi kita kurang bekerja keras.
Maka tentu tidak mudah tercapai.
Itu namanya pakai asumsi.
Kalau ini harus dikerjakan sekarang.
Pak JK, untuk periode mendatang,
Catatan Pak JK atau kira-kira tantangan apa Pak yang akan terberat dialami pemerintah?
Harus diperhatikan secara khusus apa, Pak Jack?
Untuk periode mendatang?
Tetap saja tantangan kita bagaimana.
Mensejahterakan masyarakat dalam artian.
Menjaga pertumbuhan ekonomi dengan baik.
Menjaga kondisi pemerintahan birokrasi yang.
Tentu bersih dan cepat gitu kan.
Pak JK, tadi di awal percakapan kita, Bapak juga sempat menyinggung ada kombinasi Jawa dan non-Jawa.
Bagi Pak JK, kapan mitos presiden harus Jawa itu berhasil dihilangkan di Indonesia?
Kira-kira kalau negeri ini sudah mencapai usia 100 tahun.
Mungkin tak problem.
Pada saat itu.
Suku-suku tidak jelas lagi.
Sukunya tidak jelas.
Jadi cucu saya lebih tidak jelas lagi.
Karena bapaknya orang Jawa.
Tiga, empat menantu saya orang Jawa.
Artinya generasi cucu saya 20 tahun kemudian.
Tidak akan membedakan lagi.
Kau dari mana, Sumatera ke Jawa kan tidak jelas.
Pada zaman itu.
Pada saat itu maka orang akan tidak berpikir.
Berarti harus ada proses yang panjang ya, Pak, menuju.
Iya, proses alamiah yang terjadi.
Tapi jangan lupa ini terjadi di mana-mana.
Di Amerika butuh 170 tahun orang Katolik untuk menjadi presiden di Amerika.
Dan orang selatan.
Butuh 240 tahun untuk orang hitam jadi presiden di Amerika.
Jadi punya proses panjang.
Tapi akan dicapai itu.
Kita lebih singkat lah.
Mungkin 100 tahun. Kalau untuk prediksi yang terdekat, Pak, 2000.
dua ribu dua puluh empat banyak sekali juga dibicarakan tokoh tokohnya
Prediksi Pak JK bagaimana, Pak, kompetisi 2024 ini, Pak? 2024.

Karena tidak ada incumbent.
Semua mempunyai kesempatan yang sama.
Tidak ada yang bisa mempergunakan.
Institusi atau apa pun ya.
Artinya karena tidak ada incumbent.
Jadi banyak tokoh anak-anak muda dewasa ini sekarang.
nanti juga sudah dewasa pada dua ribu empat belas
Saya kira mempunyai kesempatan dan kemampuan.
Pak JK, saya agak sedikit tertarik dengan sosok Tun Mahathir Mohamad yang berhasil menjadi Perdana Menteri.
Tapi di usia yang sudah sangat tidak muda.
sembilan puluh empat tahun pak jk
Menurut Pak JK?
Bagaimana pandangan Bapak dengan usia begitu tapi menjadi Perdana Menteri, Pak?
Usia itu ada tiga macam.
Pak Mahathir.
Mungkin usia fisiknya 70-an.
Kemudian usia kejiwaan.
Ada juga orang berumur 50 tahun tapi fisiknya tidak sebaik.
Jadi kita tidak bisa mengukur umur kalender menjadi saja.
Mesti diukur juga fisiknya gimana semuanya.
Jadi bukan umur kalender, bukan umur KTP saja yang menentukan.
Tapi umur fisik tadi itu dan umur psikologinya.
Tapi Bapak tertarik Pak kalau untuk diminta lagi begitu Pak?
Saya tidak sebaik mungkin Pak Mahathir pada umur 94 tahun itu.
Kedua, kondisi waktu itu.
Kondisi waktu itu di Malaysia dicari siapa orang yang bisa mengalahkan Najib.
Di perhitungan mereka cuma satu orang bisa mengalahkan Najib.
Cuma Pak Mahathir.
Maka terjunlah Pak Mahathir.
Itu kondisinya ya, Pak?
Kalau kita kan tidak berada dalam kondisi itu.
Di Malaysia tidak ditentukan batas berapa lama dia berkuasa.
Kita maksimum 10 tahun.
Pak JK, ini pertanyaan terakhir, Pak.
Yang mungkin juga harusnya menjawab pertanyaan saya yang mengikuti agenda padatnya seorang wakil presiden, Pak.
Kalau Presiden Jokowi kan dia punya jamu khusus, Pak, yang diminum setiap pagi.
Seorang Pak JK ini ada jamu atau makanan khusus tidak sih, Pak?
Saya karena saya tidak makan jamu.
Makan teratur.
Olahraga teratur.
Yang lainnya saya ikhlas-ikhlas saja.
Menikmati semua hal.
Mendapat rapat saya nikmati.
Tugas ke daerah saya nikmati melihat pemandangan.
Keluar negeri saya mati melalui.
Jadi kita harus ikhlas.
Itu Pak kuncinya, Pak.
Ikhlas ya Pak?
Terima kasih Pak JK atas waktunya Pak bersama kami.
Ya, itu dia wawancara kami bersama Wakil Presiden Republik Indonesia Muhammad Jusuf Kalla.
Menjelang purna tugas beliau dan menyelesaikan legasinya sebagai seorang wakil presiden.
Keseharian wakil presiden sudah pasti didampingi oleh pasukan pengamanan presiden atau Paspampres, termasuk Jusuf Kalla.
Bagi Paspampres, Kalla dikenal sebagai sosok yang menginspirasi.
Tak jarang, Kalla mengingatkan para anggota Paspampres untuk menumbuhkan rasa ingin tahu dan kegemaran membaca buku di sela-sela menjalankan tugas pokoknya. Kalla juga
Sering membelikan buku bagi para anggota Paspampres.
Dan meminta mereka untuk membuat ringkasan singkat dari buku tersebut.
Untuk didiskusikan bersama.
Tak hanya itu, kendati keseharian Kala dan Paspampres.
Diisi dengan segudang agenda yang padat.
Kala sering menyempatkan bercanda dengan para pengawalnya tersebut.
Ada kejadiannya baru sih sebetulnya kejadiannya.
Jadi pengamanan itu kita sedang merangkai perjalanan.
Sudah kita atur.
Tiba-tiba Bapak belok.
Belok yang saya nggak memprediksi.
Karena beliau langsung tepuk supirnya beliau, ya gitu, driver itu.
Agar belok kiri.
Dan saya tanya ke ajudan, bapak itu di mobil ketawa.
Jadi saya.

bagi juru bicaranya husein
Hiburan juga mungkin.
bagi juru bicaranya ajudan
yang dipercaya oleh bapak

bapak tidak bisa menyebabkan kegiatan
Bagi juru bicaranya Hussein Abdullah.
Kalah juga dianggap tidak marah.
Walaupun kadang menjadi kesulitan bagi stafnya.
Karena tak bisa menebak suasana atasannya.
Menghadapi 411 misalnya.
Karena demonstrasinya besar.
Kemudian, tapi dia tidak marah ya.
Di situ Pak JK menunjukkan bagaimana leadershipnya.
Untuk mengkomunikasikan masalah.
Atau komunikasi politiknya dengan para perwakilan pengunjuk rasa.
Itu dengan beliau sebagai seorang leader.
Walaupun dikenal sebagai sosok ramah,
Suka bercanda dan jarang marah.
Kala termasuk pemilih urusan perutnya.
Maka dari itu, sang istri Mufidah Kala.
Harus masak dengan mengirim rantangan khusus setiap harinya.
Untuk santap siang sang suami.
Dan tak jarang, Kala juga enggan mengkonsumsi makanan.
Yang bukan buatan sang istri.
Biasa itu sejak.
Sejak dari muda saya.
Dia maunya memang harus saya yang masak.
Yang sediakan makan.
Dia tahu tuh kalau umpama.
Terus saya minta bibi yang masak.
Oh, ini bukan mama tadi ya masak.
Makan siang di kantor saya kirim.
Tapi bukan dia sendiri.
Kalau ada tamu diajak makan sama-sama.
Bapak bapak menteri lah, ibu-ibu.
Ya makan untuk 6 orang atau 7 orang.
Dua periode sudah dilalui oleh Jusuf Kalla.
Sebagai pendamping dua presiden yang berbeda pula.
Namun baginya, periode ini menjadi berbeda.
Karena diberi fasilitas dua kantor yang berbeda.
Ditambah pula kehadiran para staf kepegawaian wakil presiden.
Ya, semua di sini menyenangkan.
Dan tentu pertama mungkin tidak banyak wakil presiden punya dua kantor.
Dan besar-besar lagi kantornya.
Presiden Amerika aja berkantor bersama dengan presidennya.
Ini kantor dua kantor besar. Ya.
Dua, stafnya banyak, tentu dan semuanya baik-baik.
Saya tiap kali ke mana-mana itu tetap saja.
Tidak pernah membawa orang banyak.
Paling ya teman-teman satu dua yang saya anggap menguasai.
Tapi yang sangat penting juga.
Kita itu bekerja apa pun sampai malam selama situasi baik dan ada hasil.
Mungkin saya kehilangan tentu teman-teman.
Dan suasana persoalan mengatasi persoalan-persoalan yang tidak habis-habisnya negeri ini.
Pertanggal 20 Oktober 2019 mendatang,
Wakil Presiden akan diisi oleh Ma'ruf Amin sebagai pemenang Pilpres 2019.
Dengan begitu, usai pula jabatan Kalla sebagai orang nomor 2 di Republik ini.